Sementara itu pemirsa, dari lanjutan sidang kasus kematian Wayan Mirna Salihin.
Setelah berjalan 18 kali persidangan.
Untuk pertama kalinya ada Ibunda Jessica yang menghadiri sidang anaknya.
Ya, dan dalam persidangan tersebut,
Saksi ahli yang dihadirkan pihak Jessica menolak penyebab kematian Mirna akibat sianida.
Dan ayah Mirna juga mengaku memiliki bukti pamungkas.
Yang sangat ditakuti oleh pengacara Jessica Otto Hasibuan.
Dalam sidang lanjutan yang menghadirkan saksi meringankan dari kuasa hukum Jessica,
Ibunda Jessica, Imelda Wongso, datang untuk memberikan dukungan moral pada putrinya.
Kuasa hukum Jessica, Otto Hasibuan menghadirkan dua saksi.
Saksi pertama yang didatangkan adalah ahli forensik patologi dari Australia, Beng Ong. Saya juga adalah
Saksi membeberkan kejanggalan dalam temuan sianida di beberapa barang bukti.
Menurutnya, kejanggalan ini membuat kesimpulan bahwa kematian Mirna belum tentu disebabkan oleh sianida.
Menurutnya, sianida akan berefek fatal bagi seseorang jika jumlah yang ditemukan dalam tubuh sebesar 1000 mg atau lebih.
Serta ditemukan di beberapa organ terkait.
Dalam kasus Mirna, seharusnya sianida ditemukan dalam empedu, hati, dan lambung.
Namun dari barang bukti tidak ada jejak sianida dalam hati dan cairan lambung korban.
Dan kita bisa tahu sekarang ternyata tidak ada sianida di dalam lambung korban.
Itu lambungnya sudah diambil cairannya 70 menit setelah dia meninggal.
Ternyata hasilnya negatif.
Jadi kalau sudah negatif, sebenarnya ini nggak ada kasus.
Sementara itu ayah Mirna Salihin, Darmawan Salihin mengatakan ada bukti pamungkas yang akan dibeberkan dalam persidangan.
Bahkan barang bukti ini disebut-sebut bakal membuat kuasa hukum Jessica takut.
Di BAP, cuman nih saya kasih tahu, Otto itu sangat ketakutan dengan itu.
Nah, jejak itu saya tangkap sebagai nanti suatu bahan supaya Jessica akan harus mengakui perbuatannya atau dia diem.
Udah gitu aja. Oke, kapan?
Namun Darmawan menolak menjelaskan lebih lanjut soal kapan barang bukti akan dibeberkan dalam persidangan.
Darmawan menyatakan hal itu merupakan keputusan jaksa penuntut umum.
Arief Hakim, CNN Indonesia.